Di bulan Syawal ini, apalagi seandainya Pak Jokowi dan Bu Mega bertemu berlebaran.
Tetapi jika tidak, maka kami meyakini bahwa meskipun tidak berjumpa bersilaturahmi secara fisik.
Tentu beliau berdua akan saling memaafkan satu dengan yang lain.
Karena beliau berdua adalah tokoh nasional, tokoh bangsa yang memahami pertarungan, permainan.
Kompetisi politik dan mengenyam asam garam kehidupan politik.
Pahit getirnya politik, mereka sudah tertempa dengan ujian yang sangat baik.
Seluruh tokoh-tokoh nasional pasti akan terus merawat kohesivitas sosial.